Kenapa aku nggak lagi merasa direpotin sama Nona ya?
Bahkan sekarang kayaknya aku seneng banget.
Nona bisa jadi sekretaris aku.
Ini pasti karena Nona itu adiknya Tanya.
Semangat, semangat, semangat, semangat, semangat.
Tunjukin sama Papa. Semangat. Pagi, Pak.
Ngapain kakaknya Winona ada di sini?
Mama tuh yang ke mana aja dari tadi.
Aku tuh cariin mama, tau nggak?
Ini papa tadi tuh nggak sadar diri.
Aku telepon ambulan gak datang-datang.
Aku telepon mama juga nggak diangkat-angkat.
Ya aku telepon dokter tanya lah.
Kamu itu gak sadar?
Dia itu anaknya musuhnya Papa.
Kamu mau diem-diem papa diracun?
Iya, sampai mati, mau?
Tapi aku tuh profesional.
Dan kalau ada orang yang aku lebih benci daripada Om Herlambang,
Itu papa aku sendiri ya.
Kalau gitu aku pamit dulu ya.
Dokter Tanya ini orangnya baik banget loh.
Tante tadi emosi dan panik karena lihat Om.
Tante nggak punya maksud buat nuduh kamu yang bukan-bukan.
Iya, nggak apa-apa, Tante.
Aku ngerti kok perasaan Tante.
Tumben Mama baik sama keluarga Winona.
Bisa dimanfaatin nih.
Biar bisa ketemuan sama Winona.
Segala?
Aku lagi cari tempat nginep.
Soalnya ya aku dan keluarga aku udah nggak ada hubungan lagi.
Jadi sekali lagi ya, Tante.
Tante benar-benar nggak usah khawatir.
Kamu mau tidur di mana?
Mau tidur di rumah sakit gitu maksudnya?
Kamu masih ingat kan aku dipecat gara-gara Nona?
Eh, ntar dulu. Ma, ma, ma, ma. Biarin apa, Ma?
Biarin dia tidur di sini deh malam ini ya.
Nggak usah. Maaf ya, Tante, tapi benar-benar nggak usah.
Eh, jangan gitu dong.
Lagian juga kan Tanya bisa ngeliatin kondisi papa.
Nanti kalau tengah malam papa jantungan gimana?
Susah loh manggil ambulans.
Ya udah, kamu boleh tidur di sini.
Jangan, Tante. Benar-benar nggak apa-apa.
Baiklah kalau gitu.
Mungkin emang juga lebih baik kalau aku nginep di sini untuk malam ini.
Biar aku bisa jagain keadaannya Om Herlambang.
Dan aku juga nggak ingin utang budi sama keluarganya tante.
Tuh, Ma, lihat, Ma.
Pertanyaan profesional kan?
Yuk, sebelum Mama berubah pikiran. Ayo. Yuk.
Makasih ya, Tante.
Ntar mah, anterin dulu kamar tamu.
Untuk menghancurkan.
Irwinsyah. Kali
Ganti rok kamu sekarang ya.
Kenapa? Ini kan bagus, aku udah kelihatan kayak sekretaris beneran kan?
Ganti sekarang rok kamu.
Di bawah lutut atau di bawah betis?
Lara, kamu kuno banget sih, ini bagus.
Kamu sekretaris aku kan?
Aku bos kamu berarti kan?
Ikutin sekarang juga.
Tapi kan ini nggak terlalu pendek.
Nara, banyak yang makai malah segini-segini.
Kenapa jantung aku kayaknya jadi berdebar-debar gini ya?
Ini pasti karena aku takut kalau Nona bikin masalah di kantor.
Ya, ini pasti karena aku sudah menganggap selama ini.
Kelakuan dia selalu bikin masalah.
Masa sih tadi roknya kependekan?
Gak tahu fashion kali.
Mau kerja, Salim gitu. Biar sukses, Tar.
Mama akan minta Jody manfaatin keadaan ini.
Tumben kamu diam aja pagi ini.
Aku tuh lagi tegang banget.
Hari ini tuh hari pertama aku kerja beneran soalnya.
Nanti kamu jangan bikin aku repot.
Dan jangan banyak minta bantuan dari aku ya. Oke?
Ya justru itu, Nara.
Aku tuh takut.
Pasti nanti aku bakal ngerepotin kamu deh.
Kamu harus percaya diri dong.
Kalau kamu pasti bisa.
Kamu punya niat untuk bekerja.
Dan punya niat untuk belajar.
Itu kunci yang paling utama.
Tinggal lihat bagaimana prosesnya aja.
Kok di deket Nara aku ngerasa nyaman dan aman.
Aku nggak boleh lagi deket sama Nara.
Aku takut katanya akan salah paham nantinya.
Kenapa aku nggak lagi merasa direpotin sama Nona ya?
Bahkan sekarang kayaknya.
Aku seneng banget.
Nona bisa jadi sekretaris aku.
Ini pasti karena Nona itu adiknya Tanya.
Semangat, semangat, semangat, semangat, semangat.
tunjukin sama papa semangat